Indikasi kecurangan terjadi dalam proses pemilihan Wakil Ketua Umum PSSI periode 2020.
Hal ini mengakibatkan mekanisme pemilihan wakil ketua umum harus diulang.
Indikasi kecurangan disampaikan Direktur Keuangan Persiba Balikpapan, Togar Simanjuntak, di sela-sela kongres.
Luar biasa pada Kamis siang tadi.
Ia mengatakan para voters menginginkan agar proses pemilihan diulang dari awal karena adanya dugaan manipulasi suara dalam proses pemilihan.
Nah, diduga nama-nama Tisa itu yang milik Tisa dihilangkan ke tempat lain juga.
Kira-kira gitulah.
Penyelesaiannya Pak Ibul setelah ribut Pak Ibul mengusulkan supaya hitung ulang.
Pak Ibul bilang, mendengarkanlah wibawa Pak Ibul, hitung ulang.
Jadi kongres ini diselamatkan oleh.
Jadi pemilihan waketum dihitung ulang, Pak?